Gangguan pada aplikasi Facebook, Instagram, dan juga WhatsApp ini membuat pengguna kesulitan mengakses tiga aplikasi ini selama sekitar 6 jam.
Lalu apa penyebabnya dan apa saja kerugian yang ditimbulkan?
Kita akan membahasnya langsung dengan Enda Nasution yang merupakan pengamat media sosial.
Selamat malam, Mas Enda.
Selamat malam, Mbak Mepri.
Mas Enda mengalami juga nggak nih? Pastinya yang mengalami ya, tiga aplikasi tersebut down semalam.
Down semalam, cuman untungnya kalau buat orang Indonesia masih pas lagi malam ya di sini.
Gitu kan tadi pagi coba WhatsApp teman-teman segala macam nggak jalan.
Iya, kalau di Indonesia kan saat malam hari, Mas Enda.
Tapi kan kalau di belahan dunia lainnya ini justru pada saat siang hari dan banyak sekali yang bergantung pada ketiga aplikasi ini.
Memang Facebook sudah mengungkapkan bahwa penyebab gangguan besar-besarannya ini diakibatkan adanya perubahan konfigurasi pada router backbone yang mengordinasikan lalu lintas jaringan antara pusat data.
Nah, ini maksudnya apa sih, Mas? Apa yang terjadi yang menyebabkan gangguan ini?
Dan mengapa hal ini tidak bisa diantisipasi?
Secara sederhana sebenarnya ada perubahan konfigurasi tadi.
Kalau yang saya baca ada apa namanya perubahan konfigurasi menyebabkan servernya Facebook itu tidak mengirimkan sinyal bahwa dia ada di situ.
Tapi yang mungkin perlu dicatat adalah aplikasi Facebook, Instagram, WhatsApp ini one of a kind ya.
Dunia ini cuma ada itu aja gitu dalam skala besar itu gitu.
Bukan berarti kayak semacam kantor atau konfigurasi lain yang ada banyak contoh.
Ini cuma ada satu-satunya seperti ini.
Jadi agak disayangkan juga ya karena banyak yang tergantung.
Tapi kemudian memang ini kerjaan masif sebenarnya.
Jadi nggak kompleks ya, nggak gampang.
Ngurus ini semuanya.
Oke, berarti itu artinya apa sih Mas Enda istilah perubahan konfigurasi pada router backbone ini?
Kalau yang saya baca, jadi ada server DNS namanya.
Yang nama kayak gini kan, alamat di internet itu kan sebenarnya dalam bentuk IP address ya.
Di dalam bentuk 4 digit, kombinasi 4 digit.
Nah, tapi kan manusia sulit untuk menghafalkan nomor itu sehingga kita lebih gampang dengan nama.
Misalnya Facebook, Instagram, WhatsApp.
Nah, itu semua sebenarnya kayak semacam.

untuk mencatat itu semua
itu biasanya sesuatu dengan dns server
sehingga seolah olah facebook hilang

Semua server yang ada di dunia dan di dalam nggak bisa tahu ini Facebook ada di mana gitu. Itu yang kemudian akhirnya menyebabkan jadinya down.
Ini butuh waktu cukup lama.
Ada sekitar 6 jam sampai kemudian pengguna bisa menggunakan kembali.
Memang serumit itu ya Mas untuk memperbaiki sistemnya?
Nah, biasanya ya.
Hubungannya dengan DNS itu.
Ada waktu untuk semua.
Ketika ada sesuatu masalah.
Maka seluruh server di dunia harus mengupdate-nya lagi.
Itu biasanya makan waktu sih.
Jadi kadang-kadang juga kayak tadi pagi itu nggak sama rata ya.
Ada pengguna yang udah oke duluan, ada yang belum.
Jadi memang butuh waktu untuk propagasi si informasi servernya saja.
Tapi kalau kita bicara soal gangguan pada aplikasi ini.
Ini bukan pertama kali terjadi.

Kenapa sih Mas ini bisa sampai berulang?
Dan tidak bisa diantisipasikah oleh pihak pengelola?
Nah, memang dari sisi pengembang ya.
Mungkin karena saya pernah di posisi di sisi pengembang juga.
Kadang-kadang kita sebagai pengguna tuh take it for granted aja gitu.
Begitu lancar nggak ada yang komen gitu ya, nggak ada yang juga.
Tapi begitu down, semua orang jadi ribut gitu.
Tapi di sisi lain.
Memang antisipasi pasti sudah dilakukan ya.
Dan ada beberapa kejadian juga.
Waktu sebelumnya sempat ada server yang sangat rusak ya.
Server yang rusak, lalu kemudian ada yang mungkin ada jaringannya yang mati dan lain sebagainya.
Nah, ini sekali lagi kejadian pasti sudah.
Sudah ada antisipasi berikutnya supaya yang tidak terjadi.
Tapi yang kita nggak tahu adalah ke depan akan ada problem.
Lagi? Nah, itu yang.
Oke, berarti adanya gangguan seperti ini adalah hal yang wajar ya.
Untuk aplikasi aplikasi yang ada begitu.
Kita bicara dampak dan juga kerugian.
Ini dari data yang ada, pemiliknya ini rugi sampai 99 triliun.
Kemudian sahamnya juga sempat anjlok ini Facebook.
Tapi dari sisi pengguna pasti banyak sekali kerugian yang juga didapatkan ya.
Mas, terutama mereka yang bekerja dan bergantung pada tiga media sosial atau tiga aplikasi ini.
Sebenarnya bisa nggak sih kalau kita tuh sebagai pengguna mengajukan rasa ganti rugi begitu atau mungkin.
Menyampaikan komplain terhadap adanya gangguan ini?
Ini agak-agak lucu ya, bukan agak-agak unik juga.
Karena kan kita menggunakan layanan layanan ini semua gratis ya.
Nggak ada yang kita harus bayar gitu kan.
Ya, memang kita dalam posisi pada saat kita memang sudah berganti.
Tapi kemudian.

walaupun tentu ada kewajiban

kecuali pada saat kita sudah membayar untuk memasang ban

Kecuali pada saat.
jadi bisa berasal dari tengahnya
Untuk memasang iklan. Nah, saat itu biasanya kerugian itu muncul karena mungkin pada satu hari biasanya dia dapat penjualan katakanlah 100 item, kemarin pada saat lagi down pasti.
Mas Enda, yang menarik juga adalah saat tiga aplikasi ini gangguan ya.
Justru aplikasi Twitter ini bisa digunakan.
Bahkan beberapa atau tiga aplikasi lainnya konfirmasi lewat Twitter.
Muncul juga meme meme ya.
Ramai memperbincangkan hal ini.
Nah, apakah ini artinya Twitter itu lebih aman dari gangguan secara umum?
Kalau menurut saya sih complementary ya.
Karena pada saat Twitter down, akhirnya kan kita pindah ke yang lain.
Jadi memang penting untuk tidak hanya punya satu sih menurut saya.
Sekarang ini kita terutama di dunia pekerjaan dan komunikasi sehari-hari sudah sangat tergantung sama WhatsApp ya kalau menurut saya gitu.
Jadi agak repot tuh kalau misalnya untuk kita kemarin.
kalau tadi aja seharian kita gak ada whatsapp

Menurut saya punya pekerjaan yang terbengkalai gitu. Jadi memang penting untuk selalu punya backup plan B gitu ya untuk apa yang mau kita gunakan kalau tiba-tiba ada gangguan terhadap satu aplikasi.
Iya, penting untuk punya backup sebagai upaya kita untuk bisa aman ya Mas ya, jika terjadi gangguan terhadap aplikasi yang kita gunakan.
Tapi bicara soal aplikasi.
Aplikasi itu dikembangkan dari.
Luar Indonesia.
Nah, sementara di dalam negeri ini Mas Enda, anak-anak bangsa juga kan terus mengembangkan aplikasi tersebut.
Terutama di tahun 2014 kalau tidak salah Mas Enda juga sebagai salah satunya ya Mas ya yang mengembangkan aplikasi sejenis untuk Facebook, Twitter, dan juga Instagram tersebut.
Bagaimana sih Mas sebenarnya saat itu penerimaannya terhadap aplikasi media sosial lokal, kita katakan seperti itu ya.
Dan apa tantangan yang dihadapi, Mas?
Sebenarnya tantangan paling utama adalah karena kita berhadapan.

Di Facebook, Twitter, WhatsApp itu punya ribuan developer gitu yang bisa testing tiap hari, bisa ngetes konfigurasi berdasarkan pakai handphone biar kemudian selalu jalan dan sebagainya.
Itu.
Kendala utama ya.
Karena kita nggak bisa bersaing dan saat yang bersamaan.
Yang dengan komunikasi dan interaksi ini sangat tergantung juga dari jejaring yang ada.
Jadi kalau teman-teman saya ada di Facebook atau di WhatsApp atau di Instagram,
Tentu tidak bukan sebuah kendala lagi buat saya untuk berhubungan dengan orang lain menggunakan aplikasi itu.
Tapi untuk aplikasi baru, kita harus mencari dan membuat ada sebuah reason enough.
Gitu ya, namanya.
Sebab yang cukup kuat agar kemudian orang mau menggunakan aplikasi kita. Baik.
Kalau tadi kan Mas Enda menyatakan hal tersebut mungkin itu akan dampaknya terhadap komunikasi kita dengan orang orang yang di luar Indonesia, sebutlah seperti itu.
Nah, kalau dalam lingkup di dalam Indonesia sendiri, apakah kemudian bisa dikatakan amankah? Apakah lebih aman menggunakan aplikasi yang dikembangkan secara global atau justru yang dikembangkan oleh karya anak bangsa ini, Mas, dalam penggunaannya?
Kalau dari sisi keamanan sebenarnya ya.
Karena aplikasi global ini sudah dites oleh berbagai kendala seperti yang kita alami aja kemarin gitu ya, dan juga usaha untuk hacking dan lain sebagainya, dan mereka selalu update.

Nah, aplikasi buatan Indonesia ini mau nggak mau harus compete di level yang sama.
Untuk menyediakan layanan di kelas yang sama juga. Itu yang jadi kendala karena.
Mereka kan sudah punya base revenue yang jelas ya. Sedangkan untuk pengguna baru atau apa namanya, aplikasi baru ini harus.
tanpa dukungan modal tanpa dukungan support dan untuknya modal ya agak sulit untuk kemudian kita bisa mengejar kesana
Dukungan namanya support dan khususnya modal ya, agak sulit untuk kemudian kita bisa mengejar ke sana. Baik, yang kita Secara teknologi sebenarnya nggak terlalu sulit sebenarnya kalau secara teknologi ya. Tapi secara bisnis itu yang.
Ya, seperti yang tadi Mas Enda sampaikan.
Kita harus punya opsi ya Mas, selalu tidak hanya bergantung pada satu atau dua aplikasi saja.
Untuk itu kita juga berharap ini aplikasi karya anak bangsa bisa mendapatkan dukungan.
Agar nantinya juga bisa menjadi opsi bahkan merajai ya Mas ya di Indonesia.
Terima kasih banyak Enda Nasution sudah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Connected. Terima kasih juga.